Ya ampun Pak, pantes aja istrinya ngomel di rumah.
Taunya, hehe, ada di kepala.
Hihi, bercanda ya, Pak.
Lagian aneh-aneh aja sih Pak, kok rice cooker dijadikan helm?
Lengkap dengan piring dan sendok nasi pula.
Aksi nyeleneh pemotor yang diketahui bernama Muhammad Adrai ini
Terekam di perempatan Rumah Sakit Purut, Pasuruan, Jawa Timur.
Dan langsung viral di media sosial.
Bahkan tak lama, Adrai pun diundang ke Satlantas Polres Pasuruan Kota.
Bukan untuk makan bersama, tapi diamankan untuk dibina.
Pak polisi juga dibuat elus dada karena Adrai polosnya kebangetan.
Nggak tahu saya kalau dilarang, nggak tahu.
oh terus sekarang ini
Sudah sadar karena sudah diingatkan sama Bapak polisi.
Karena tidak boleh pakai helm yang tidak standar.
Biar nggak keterusan dan banyak yang ikut-ikutan,
Akhirnya helm dari rice cooker bekas itu diberi pengganti secara gratis berstandar SNI.
Benar, dalam 2 hari terakhir ini ada video yang viral.
Yang bersangkutan menggunakan helm dari Magicom.
Dan berjalan di seputaran Kota Pasuruan.
Setelah kami cari.
Yang bersangkutan kami undang ke Polres.
Dan kami jelaskan bahwa menggunakan helm yang tidak standar.
Dan bahkan bisa menjadi perhatian orang lain, ini berbahaya.
Sebenarnya kisah pemotor dengan helm nyeleneh.
Sudah pernah warawiri di media sosial sejak lama.
Seperti yang diunggah akun TikTok @lintangsurya.
Ada yang pakai helm berbentuk tabung gas LPG 3 kg.
Dan penumpangnya pun ikut kompak pakai helm teko.
Babang ojol ini juga nggak mau kalah.
Lewat video unggahan di akun Instagram.
Sang driver memamerkan helm miliknya yang menyerupai topeng superhero Iron Man.
Video ini pun mengundang banyak komentar warganet.
Sebagai pengendara motor maupun penumpang,
Masih banyak yang menyepelekan fungsi helm.
Padahal helm bisa mengantisipasi cedera kepala saat terjadi kecelakaan.
An.
Helm yang bagian kacanya terpasang dengan baik.
Dapat melindungi mata dari debu dan kotoran.
Dan terakhir, helm merupakan atribut wajib ketika berkendara.
Kewajiban menggunakan helm standar nasional Indonesia.
Diatur dalam pasal 106 ayat 8 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Jika atribut berkendara sudah,
Jangan lupa untuk melengkapi surat-surat penting.
Dan memeriksa kondisi kendaraan agar selamat sampai tujuan.
Tim Liputan CNN Indonesia.